Gitu kan. Tapi itu tidak otomatis seperti itu karena cost of fund yang tinggi pasti akan mempengaruhi kegiatan ekonomi secara menyeluruh.
Goals. I just want to get your sense, your thoughts about.
Perusahaan atau pengusaha yang nakal itu kemudian menjadi berikan hari di situ tadi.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
Kalau berdasarkan penuturan warga juga, ini adalah bangunan.
Maka secara tiap bulan itu dia butuh menabung 9,7 juta.
Kemudian juga kebetulan ada undangan dari masyarakat Indonesia hari ini.
Bahkan tingkat indeks kualitas udara di Tangerang Selatan pada pagi hari ini mencapai 232 dan masuk dalam kategori sangat tidak sehat.
Nanti mungkin bisa ditanyakan pada teman-teman yang memang ahli di dalam filosofi Jawa.
Tapi Trik, gue pengen tahu deh, itu waktu itu Coach Matt cadangin lu dan dia akhirnya speak up gak kenapa dia cadangin lu posisi?
Tapi di sini jadi aku lebih levelnya lebih tinggi gitu loh.
Elemen-elemen apakah jika dikawal oleh relawan.
Untuk membuat nasi dalam jumlah banyak.
Gue tuh banyak kejadian semuanya urusannya sama basket.
Gimana gitu ya, saya udah gue dibantu agak seneng gitu tapi.
Arogansi kekuasaan misalnya, ada sosok eksternal yang kemudian masuk ke dalam urusan partai orang lain.
If they can plan the sub-district
Jadi masalah adalah dari mana data itu berasal gitu.
Berarti waktu itu posisi banyak juga Jo yang ikut seleksi atau gimana tuh Jo?
Oleh karena itu tentunya ini yang menjadi sebuah motivasi yang mendasar.
Tentu kemudian RT yang bersangkutan juga kami undang.
Nah, lu pertama kali suka basket karena apa?
Ini yang bikin saya tuh menanti-nanti.
Dibandingkan dengan apa perasaan suku bangsa asli terhadap tanggal ini.
Terakhir ya. Ini masuk fitnah fakta yang terakhir, yang ketiga.
Karena opportunity untuk perguruan tinggi lebih luas.
Mengantarkan teman saya motornya rusak.
Sehingga tidak bisa berkomunikasi dengan keluarga-keluarga.
Homes, just waiting for their initial accommodation.
Kompleks makam memiliki 9 pintu utama. Makam Sunan Gunung Jati berada di pintu ke-9 tempat tertinggi.
Nanti teman-teman bisa bertanya, mengkritik ataupun menyampaikan pendapat begitu ya kepada para narasumber saya di studio.